Lihat dulu ya. Intinya ya kita senang lah kalau para pimpinan bisa saling bersilaturahmi.
Bisa bergandengan tangan lagi, bareng-bareng bangun negara yang kita cintai.